Dia cek Vera.
Boleh nggak ya?
Kata papa boleh.
Tante Frozen pasti kangen banget sama Rena.
Yaudah, Mama telepon opa dulu ya.
Mas, semuanya udah siap kan?
Udah, kuenya udah aku siapin di depan.
Kita berangkat jemput Andin dulu ya.
Nah, kebetulan Andin telepon.
Coba speakerin, aku mau denger.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pa.
Aku udah siap-siap nih.
Aku sama Rena akan ikut ke Bandung untuk ketemuin Elsa.
Ya udah, ini papa sama mama baru selesai sarapan.
Papa mama jemput kamu sama Rena sekarang ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ada Rena ikut.
Udah siap? Yuk.
Motor di belakang dulu.
Opa sama Oma sekarang lagi mau jalan ke sini mau jemput kita.
Papa lagi banyak kerjaan sayang, jadi papa gak ikut.
Ya gak seru dong gak ada papa.
Ini pertama kalinya, Mas.
Kamu gak ikut bareng sama kita ke Bandung.
Mas Al juga lagi banyak kerjaan di kantor.
Tapi ada Riza kok yang bakal kawal kita.
Oh gitu, ya udah.
Ikut aku ke kantor.
Terus Rena gimana?
Sama Papa Surya dan Mama Sarah ke Bandung.
Hari ini kan hari kantor.
Aku ada kesibukan lain, Ma.
Biasanya kamu selalu luangkan waktu.
Kamu masih belum baikan sama Andin ya?
Semalam sudah minta maaf.
Tapi berantem lagi.
Al, Al kok bisa berantem lagi sih?

Mungkin aku sama Andin.
mungkin aku sama sama lagi lelah ya

dan dia juga baik kan sendiri
Yaudah yuk.
Tunggu dulu dong.
Mama gak akan pernah capek.
Kamu kalau ada masalah tuh selesaikan bareng.
Kalau bisa diselesaikan segera.
Ya.
jangan dibiarkan berlarut larut
Terus.
Dengerin mama.
Tunggu depan.
Waktu itu mama bikinin salad buah.
Kamu suka nggak?
Suka banget, Ma.
Aku sampai makan pas lagi jalan loh.
Sampai-sampai aku tuh sakit perut.
Baru nggak ketemu 5 menit aja udah kangen ya, Din?
Baru sebentar aja udah kangen kamu ternyata, Mas.
Siapa sih nelfon pagi-pagi?
Ganggu orang tidur aja.
Kemarin saya ketangkep.
Jadi yang masuk berita di radio kemarin itu loh.
Bebasin saya dari sini.
Kalau sampai lo sebut nama gue depan polisi.
Atau gue bakal habisin lo.
Pasti keluarga si Catherine bakal cari tahu.
Kalau si Catherine.
Tahu kalau gue napi yang dicari-cari sama polisi.
Pagi. Tapi semalam aku coba kabarin Vera, tapi Vera nggak ada kabarnya.
Mama tuh sebenarnya capek sekali sama teror-teror ini.
Dan mama juga nggak tahu sampai kapan teror ini akan berakhir.
Kamu inget kan besok 1 tahun anniversary kamu sama Andin?
Ya, kita semua lagi banyak masalah.
Tapi nggak ada salahnya.
Buat anniversary kamu sama Andin ya.
Situasi kamu sama Andin kan lagi.
Kurang bagus juga lagi berantem.
Ini rumahnya, Ma.
Cari siapa ya, Pak?
Kami cari Vera, Bu.
Sudah janjian semalam.
Pak Aldebaran ya?
Dia nggak bisa nemuin Bapak.
Karena ada pekerjaan mendadak di Padang.
Tadi pagi-pagi banget dia udah berangkat, Pak.
Gak mendadak sih, Pak.
Beberapa hari yang lalu.
Saya permisi dulu ya, Pak.
Semalam saya dengar kabar kalau Vera sempat pergi dari rumah.
Itu ke mana ya?
Kalau itu sih cuma ke supermarket sebentar.
Terus udah balik lagi kok.
Tapi baik-baik aja kan waktu pulang?
Gak ada yang luka-luka kan?
Anak saya baik baik aja.
Ya udah dulu ya, Pak.
Aku yakin Vera sama mamanya itu.
Diancam sama si peneror.
Soalnya semalam aku nugasin Riza ke sini buat ngawasin Vera.
Dan Riza dipukul sama seseorang.
Dia cek Vera, Vera udah gak ada di sini.
Peneror itu tahu Vera dari mana?
Neror itu.